Mendekati tenggat waktu perekaman EKTP, ratusan warga Mojokerto rela berdesakan untuk mendapatkan belangko pendaftaran.
Warga bahkan tak segan saling dorong demi mendapatkan nomor antrian lebih awal.
Sementara di Surabaya, pemerintah kota melakukan jemput bola pengurusan KTP terhadap warganya yang sakit atau lanjut usia.
Beginilah suasana mengurus ektp di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Mojokerto.
Hanya demi mendapatkan belangko dan nomor urut antrian, mereka berjubel di depan pintu dan saling dorong untuk masuk ke ruang pelayanan data.
Akibatnya sejumlah ibu-ibu dan balita menangis karena terhimpit di tengah antrian.
Bahkan saat petugas keluar membawa formulir, warga langsung berebut untuk mengurus EKTP dan kartu keluarga.
Petugas yang kewalahan langsung menutup pintu.
Meski banyak antrian di luar, sejumlah pengantri mengaku kecewa dengan layanan pembuatan ektp ini.
Hari Kamis kemarin? Iya. Terus gimana? Kok belum jadi sampai hari ini? Nggak tahu, Mbak. Salah katanya mesinnya.
Kalau pelayanannya gimana, Mbak? Kurang memuaskan.
Sementara di Surabaya untuk memenuhi target petugas Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Surabaya.
Terus melakukan jemput bola untuk melakukan perekaman ektp bagi warga Surabaya yang belum memiliki ektp.
Seperti yang dilakukan di rumah Samijan, warga Kampung Putat Jaya nomor.

Petugas melakukan perekaman data kepada Samijan yang terkena stroke mulai dari sidik jari, iris mata, foto, serta tanda tangan.
Meski pemerintah kota telah melakukan jemput bola, warga tetap menganggap proses pembuatan ektp lambat.
Proses pengurusan di empat kantor kecamatan yang ditunjuk seperti kantor Kecamatan Rungkut bisa memakan waktu lama.
Salah seorang warga di kecamatan ini mengaku hingga satu tahun ektp-nya belum juga selesai.
pemerintah di mana pak
Foto ini kurang lebih hampir 1 tahun.
Saya mau habis di sini ya.
Tapi sampai sekarang belum jadi, Mas.
Pemerintah Kota Surabaya menargetkan hingga akhir September ini.
Yang belum memiliki ektp sudah bisa diproses.
Sehingga mendukung program percepatan data pemerintah pusat.